Senin pagi, puluhan petugas kebersihan dibantu warga masih terus membersihkan sisa material lumpur.
Di permukiman di RW 06 Kelurahan Jati Padang, Pasar Minggu, Jakarta Selatan.
Pembersihan ini dilakukan pasca jebolnya tanggul Kalipulo pada Minggu malam.
Sebagian warga sibuk membersihkan barang-barang rumah tangga yang terendam banjir hingga 1 meter.
Petugas dari suku Dinas Sumber Daya Air dibantu petugas penanganan prasarana sarana umum.
Juga sudah memperbaiki tanggul yang jebol sepanjang 5 meter.
Jebolnya tanggul ini disebabkan meluapnya Kali Pulo karena tingginya curah hujan.
Yang mengguyur sejumlah wilayah di Jakarta kemarin.
Ya itu udah biasa, kalau hujan udah biasa tiap.
Ini tiap pasti meluap dia. Meluap. Ya, surutnya.
ya selucin mulai dari jam satu an saat dua an
Tadi.
Karena tanggul udah didandanin, kalau belum sih nggak mungkin sampai pagi.
Belum ini.
Hari ini, Dinas Perhubungan DKI Jakarta menggelar operasi Lintas Jaya di beberapa area ibu kota.
Razia ini menyasar pada simpul-simpul kemacetan dan lokasi yang sering terjadi pelanggaran lalu lintas.
Sasaran operasi dan razia mengarah pada pelanggaran lalu lintas.
Seperti kendaraan ngetem atau berhenti terlalu lama, melawan arus, hingga berhenti di sembarang tempat.
Penertiban dikhususkan pada lokasi yang ramai kendaraan sehingga berpotensi menyebabkan kemacetan.
Seperti di area stasiun kereta.
Terutama ya kalau dilihat ya di setiap stasiun ya, stasiun-stasiun ya.
Nah, itu banyak sekali penyebab-penyebab simpul-simpul terjadi.

Umum sudah pasti karena melihat banyaknya pengguna masyarakat pengguna kereta api.
Pasti dia membutuhkan.

Tapi dalam satu sisi pemerintah juga sudah memfasilitasi dengan adanya sebuah rambu.

Suatu spot yang memang diperbolehkan masyarakat naik di situ untuk melanjutkan perjalanannya.
Jakarta Utara dikerahkan untuk membersihkan sampah yang menumpuk di kolong tol Wiyoto Wiono Papanggo, Tanjung Priok, Jakarta Utara, Senin pagi.
Sampah-sampah plastik dan kayu ini dikumpulkan kemudian dimasukkan ke dalam plastik dan puluhan gerobak motor.
Sampah-sampah ini sebelumnya dibuang oleh warga yang bermukim di sekitar kolong jalan tol.
Warga menjadikan lahan ini sebagai tempat pembuangan sampah lantaran tidak adanya tempat pembuangan sementara di permukiman mereka.
6 bulan lalu, kawasan ini sudah dibersihkan oleh petugas.
Pemerintah Kota Jakarta Utara menyerahkan pengawasannya kepada pengelola jalan tol.
Namun, tumpukan sampah kembali muncul.
Menyisir saja, 6 bulan yang lalu sudah tanda terima dengan yang punya lahan ya, CNNP, bahwa di kolong tol sudah bersih.
Kenapa terjadi gini, yaitu kembalikan.
Yang punya lahan kurang maksimalnya pengawasan dan masih adanya kehidupan di kolong tol.
Gubuk-gubuk liar dan binatang-binatang liar juga masih ada gitu.
Bisa saja, namun ada konsekuensinya gitu.
Jangan cerita TPS tapi masih buang sampah sembarangan.
Dan demikian CNN Indonesia Update kali ini.
Program CNN Indonesia News Report bersama Elvira Herunisa akan kami lanjutkan.
Tetaplah bersama kami.